Sama mama. Boy kesel ya ada yang gangguin mama. Tapi kan yang penting mama sama papa nggak kenapa-kenapa. Ya. Udah Boy lupain aja ya. Janji.
sampai jumpa di video selanjutnya
Peduliin orang tuanya Raya, kita nggak mungkin jadi kayak gini.
Yang gue benci itu Boy, bukan Raya.
Itu kan orang tuanya Boy.
Nggak bisa dapat anaknya kan kita?
Kita kerjain aja orang tuanya.

Pak, berisik banget tuh, Pak, di belakang.

Mama.
Orangnya rese.
Banget, Pak.
Aku
Papa hati-hati loh, Pak. Iya. Mereka mau ngapain ya? Nggak tahu, Pak.
eh berodong tua
Naon sia? Kita harus kasih tahu Bang Kobar. Biar dia ke sini bantuin kita.
Yalah, buat apa sih?
Orang itu cuma sendirian kok.
Eh,
masih belagu lu ha
Eh, gondrong burung teh dibejakeun ya.
Eh, kalian tuh ngapain ganggu orang coba? Gak bener banget jadi anak muda teh.
Ini kita rame, Pak.
Masih mau ceramain kita?
Saya ke sini bukan mau ngajak berantem kalian.
Saya cuma mau ngasih tahu kalian supaya tidak mengganggu orang di jalanan.
Kenapa jadi nantangin berantem kalian?
Memangnya udah kuat?
Udah berguru ke mana? Ke Banten?
Hayu wae lamun arek mah.
Eh, mendingan lu gak usah jadi sok pahlawan jalanan.
Udah lu cabut aja sana.
Sia buah edan ngancam abdi.
Songong, hajar, hajar.
Mama. Mama tunggu sini ya.
Enak aja masa papa kabur ninggalin mama.
Papa tuh gak mau kabur. Papa mau bantuin bapaknya Raya.
Udah, Mama lihat aja nanti. Mama tunggu sini ya.
Gak usah deh, Pa.
udah tunggu sini sebentar
Tau.
Ini lebih pusing lagi.
Sok baralik ka indung maneh.
Hei. Sekali lagi ngajar orang, awas ya ngerjain sia.
Hebat euy. Abah.
Berondong tua, terima kasih banyak ya. Abah tuh udah nolongin saya tuh 1, 2, 3 kali. Wah, terima kasih.
Banget. Ah, tidak usah dihitung, madam. Nggak usah dihitung ya? Tidak. Baiklah. Ma. Terima kasih ya Papa sayang.
Terima kasihnya sama dia aja sih. Bapak nggak terima kasih. Padahal udah bengep-bengep begini.
Aduh, Papa sayang, terima kasih ya, Papaku sayangku, cintaku. Tapi Papa, Mama bangga banget.
Sama papa luar biasa. Papa nggak kalah hebatnya seperti Abah Brondong tua ini. Papa tadi.
Begini, wah, begitu. Papa begitu juga. Mama lihat? Mama lihat, Pak. Aduh, Mama makin sayang sama Papa. Aduh.
Saya permisi dulu ya, Pak Wirawan. Madam. Oh, kalau sama Pak Wirawan bisa. Ayo, Pak. Sampai ketemu.
Brother tua. Mangga, di payun. Iya. Iya, sok mangga. Bener kan gitu ngomongnya? Tadi apa?
Tapi Pa, papa mah keren luar biasa, Pa. Aduh, mama makin sayang sama papa deh. Tadi papa.
Luar biasa papa, aduh cinta mama papa.
Udah jadi anak motor nih sekarang.
Untung aja, Boy.
Untung papa bisa bela diri.
Wah, mereka pada kabur semua.
Emang abahnya Raya tuh hebat.
Emang benar ada yang gangguin mama?
Tapi kan ada abahnya Raya bantuin.
Mama tahu nggak?
Ciri-ciri anak geng motor mana yang udah gangguin mama?
Kamu mau balas dendam ya, Boy?
Yang penting mama sama papa udah selamat.
Boy gak bakalan balas dendam kok.
Boy cuma pengen cari tahu aja siapa yang udah gangguin mama dan papa.
Soalnya kan Boy banyak kenal sama anak geng motor.
Boy kesel ya ada yang gangguin mama.
Tapi kan yang penting mama sama papa gak kenapa-kenapa.
Udah Boy lupain aja ya.
Gak boleh kesel tuh.
Mukanya masih kesel, nggak boleh bohong.